Setelah melakukan investigasi dan penyelidikan mendalam, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM.
Mengungkap beberapa temuannya terkait kasus kerangkeng manusia di rumah Bupati Langkat nonaktif.
Terbit perangin-angin pada Rabu.
Salah satu yang menjadi sorotan yakni adanya keterlibatan oknum TNI Polri.
Terkait kasus kerangkeng manusia di rumah Bupati Langkat nonaktif Terbit Perangin-angin.
Oknum tersebut juga dianggap melakukan kekerasan serta tindakan merendahkan martabat manusia.
Terhadap para penghuni kerangkeng.
Komnas HAM juga mengungkap adanya temuan baru terkait jumlah orang yang meninggal dunia di kerangkeng manusia.
Yang jumlahnya menjadi 6 orang.
Pihak Komnas HAM masih berkoordinasi dengan pihak kepolisian untuk mengusut penyebab kematian enam orang tersebut.
Beberapa oknum anggota TNI dan Polri terlibat dalam proses tangking tersebut.
Kami mengetahui jumlah dan nama masing-masing dan informasi penunjang lainnya.
Termasuk pangkat dan sebagainya. Terus.
Terdapat tindakan kekerasan, penyiksaan atau yang merendahkan martabat oleh oknum-oknum tersebut.
Memberikan rekomendasi kepada beberapa lembaga.
Yang pertama kepada kepolisian Republik Indonesia, khususnya Polda Sumatera Utara.
Yang pertama adalah penegakan hukum pidana bagi pihak-pihak yang terbukti terlibat.
Jadi ini bukan hanya soal pelanggaran hak asasi manusia saja.
Tetapi juga ada indikasi tindakan pidana.
Karenanya kami merekomendasikan kepada Kepolisian Republik Indonesia, khususnya Polda Sumatera Utara.
Untuk melakukan penegakan hukum pidana.
Atas temuan tersebut, Komnas HAM merekomendasikan Polda Sumatera Utara untuk melakukan penegakan hukum pidana.
Bagi pihak yang terlibat dalam kasus kerangkeng tersebut.
Rizky Itiar Yahya,